Ya wajar sih kalau dia sakit hati.
Lagi pula ngapain sih kamu nyuruh dia untuk ngomong ke Remon?
Itu kan seolah olah kamu ngejual dia demi kepentingan perusahaan kamu.
Aku jadi dia juga pasti akan tersinggung.
Kamu bayangin aja, sampai sekarang Pangeran belum tahu keberadaannya di mana semenjak dia pergi dari rumah.
Ih, ngapain pegang tangan gue? Bagaikan langit di sore hari berwarna.
Sejak awal, hasil CT scan tidak menunjukkan ada masalah apa-apa pada mata anak Bapak.
Satu-satunya cara untuk membuktikannya, Bapak bisa melakukan pengamatan sendiri di rumah.
Dari gerak-gerik dan perilaku anak Bapak.
Dad, boleh ambilin aku ayam goreng tepungnya nggak?
Mel, dari mana kamu tahu?
Bi Atun masak ayam goreng tepung.
Pak Remon itu punya perasaan lebih sama Bu Nawang.
Bu Nawang suka lihat perusahaan saya hancur.
Dan kalau memang Pak Alex meragukan loyalitas saya terhadap perusahaan Pak Alex.
Lebih baik saya mengundurkan diri, Pak.
Saya akan buat surat pengunduran diri saya.
Datang ke sini. Sebisa mungkin.
Aku gak mau berurusan lagi sama Alex.
Tanah dan bangunan ini.
Telah disita sebagai
Agunan pembayaran kredit perusahaan.
Kantor ini akan disita bank.
Sepertinya Alex benar-benar sedang.
Dalam masalah besar sekarang.
Bu Nawang mau ke mana?
Bukannya ini masih jam kerja ya?
Saya tuh baru.
Mengundurkan diri dari kantor ini, Lydia.
Memangnya ada apa?
Sama keputusan itu?
Saya ngerasa Pak Alex udah gak cocok lagi.
Sama kinerja saya.
Lebih baik saya mengundurkan diri.
Gak apa-apa kan saya duluan, Lydia?
Kan itu bukan rumah saya aja.
Sekarang juga udah rumah Bu Nawang kan?
Yaudah saya jalan dulu ya.
Hati-hati di jalan ya.
Nanti saya selesai meeting.
Nanti jangan lupa.
Bu Nawang cerita sama saya di rumah.
Soal kejadian ini ya.
Apa yang dilakukan Alex?
Sampai bikin Bu Nawang mengundurkan diri ya?
Apa ini ada hubungannya dengan kantor Alex yang disita bank?
Lu mau ke mana sih?
Ke mana aja asal jauh dari Mel.
Dari tadi pas gue ujian.
Gue ngerasa dia tuh aneh banget, Tak.
Kayak dia tuh gak buta gitu.
Gak tau, gue curiga aja.
Gue juga sempat mikir kayak gitu sih.
Secara nggak langsung kalian berdua mau bilang.
Kalau Mel itu cuma pura-pura buta.
Gue bener-bener gak habis pikir ya.
Kalian berdua tuh tega banget sih.
Apa kalian gak sadar?
Mel itu lagi kena musibah.
Terus kalian bilang cuma pura-pura.
Kok lo jadi baper sih, Ci?
Eh, lagi juga siapa yang ngomong?
Kalau si Mel itu pura-pura buta.
Gak ada, Ji.
Kalau si Mel itu kayak nggak orang buta.
Ya tapi kan tujuan lu kan ke situ juga kan?
Udah menjurus ke arah sana kan?
Secara gak langsung lu pengen bilang kayak gitu.
Bisa gak sih gak usah berantem di sini?
Lagi juga gak penting banget kan yang diomongin.
Lagian juga gue mau cabut kok.
Tapi jangan lupa ya.
Yang gue WA semalam.
Ntar malam di Cafe Kenangan.
Gak ada yang lebih bagus lagi apa namanya?
Gue udah kayak berasa mau gede sama oma-oma tau.
Mana penampilan gue nanti bakal keren lagi.
Udahlah, gak usah komplain.
Yang penting ntar lo dateng ya.
Gue dateng nanti.
Yaudah, gue cepet duluan ya.
Lo juga datang.
Ya udah, gak usah bete dong.
Tuntun gue ke dia ya.
Tadi aku ketemu Nawang di bawah.
Dia ngomong sama aku kalau dia ngundurin diri dari sini.
Kamu lakuin apa sih sampai dia tersinggung begitu sama kamu?
Gara-gara aku kesel sama dia.
Untuk nyelamatin perusahaan ini.
Aku bilang aja sama dia kalau dia nggak loyal sama perusahaan.
Mungkin dia sakit hati kali sama aku, makanya dia ngundurin diri.
Ya wajar sih kalau dia sakit hati.
Lagi pula ngapain sih kamu nyuruh dia untuk ngomong ke Remon?
Itu kan seolah olah kamu ngejual dia demi kepentingan perusahaan kamu.
Aku jadi dia juga pasti akan tersinggung.
Kamu bayangin aja, sampai sekarang Pangeran belum tahu keberadaannya di mana semenjak dia pergi dari rumah.
Kamu sendiri nggak mau bantuin aku lagi.
Ya udah, satu-satunya jalannya cuma Nawang yang bisa ngomong sama Raymond.
Tapi malah dia nolak.
Perusahaanku ini udah diambang kehancuran sekarang, Lydia.
Alex sampai sefrustasi dan seputus asa ini.
Sepertinya dia benar-benar udah berada di jalan buntu.
Bukannya gue ninggalin Mel.
Gue kan udah kelar ujiannya.
Ntar kalau gue di sana, yang ada gue gangguin yang lain.
Makanya gue cabut. Yaudah.
Gue mau cabut dulu ya.
Lo mau ke mana?
Aduh, kalian tuh gimana sih?
Harusnya jadi temen inisiatif dong.
Kalau pangeran pergi langsung tuntun gue untuk kejar dia.
Ini malah bengong aja, nyebelin banget sih.
Ya mana gue tau lo masih mau ngejar-ngejar your prince.
Ya harusnya kalian tahu sendiri lah.
Kalau misalnya My Prince pergi, kalian harus nuntun gue.
Gue sih mau aja ya kejar sendiri.
Tapi nanti ketahuan dong kalau gue pura-pura buta.
Yang Pak Bos minta udah dapet.